Minggu pagi aksi tagar ganti presiden diadakan di Monas, Jakarta Pusat.
Aksi tersebut turut dihadiri oleh politisi PKS Mardani Alisera.
Politisi Gerindra Habibur Rahman, dan aktivis Nenowarisman.
Aksi diisi dengan orasi dan yel-yel ganti presiden 2000.
Adapun dalam aksi ini tidak ada deklarasi calon presiden.
Terkait aksi ini, pengamanan di sekitar kawasan Monas.
Terutama di lokasi patung Arjuna Wiwaha ditingkatkan.
Pengamanan dilakukan oleh pasukan gabungan kepolisian.
TNI Angkatan Darat, dan Satuan Polisi Pamong Praja.
Hingga berita ini dibuat, pihak kepolisian belum memberikan keterangan lebih lanjut.
Mengenai izin pelaksanaan aksi.
Kawasan Monas tidak masuk dalam zona bebas kendaraan bermotor.
Seperti yang diatur dalam Peraturan Gubernur DKI Jakarta Nomor 12 Tahun 2000.
Permohonan untuk tanggal 6 Mei ini. Ya, untuk tanggal Mei ini.
Sebenarnya kami hanya diberikan tembusan.
Tapi dia minta kegiatan penyampaian aspirasi terkait masalah Pilpres 2000.
Ini kan sudah jelas banget kan, di sini ada kegiatan politik.
Karena permohonannya itu pemberitahuan kegiatan penyampaian aspirasi.
Oleh karena itu kami sudah sangat tegas ya menyampaikan bahwa kegiatan tersebut.
Tidak bisa kita izinkan.
Warga yang menggunakan kaos bernuansa politik dihalau memasuki kawasan bebas kendaraan bermotor.
Atau Car Free Day di Jakarta.
Hal ini dilakukan setelah terjadi dugaan perundungan minggu lalu.
Untuk memastikan gesekan antar pengunjung Car Free Day tak kembali terjadi,
Pemerintah daerah melalui Dinas Perhubungan dan Satuan.
Polisi Pamung Praja melakukan aksi preventif dan edukasi.
Kegiatan dilakukan di 12 titik masuk kawasan Car Free Day.
Warga yang menggunakan kaos bernuansa politik dilarang memasuki kawasan ini.
Bagi warga yang memasuki kawasan Car Free Day,
Petugas Satpol PP dan petugas dari Dishub memberikan kaos polos.
Namun tak semua warga menanggapi positif pemberian kaos polos.
belum dikasih tahu
Kasih tahu.
Tapi memang Ibu pendukung?
Nggak pendukung ya Bu ya?
Nah, tanggapannya Ibu dengan diberikan seperti ini apa, Bu?
Untuk mengimbau, mengingatkan kepada mereka.
Kalaupun ya tidak ada alternatif lagi jalan.
Pak, saya harus lewat sini.
Sedangkan mereka menggunakan tagar A, tagar B, tagar C, tagar D.
Ya, bagaimana ya?
Supaya tertib, ya kami kan pencegahan.
Jangan sampai kelompok tagar A ketemu kelompok tagar B.
Nanti bisa menimbulkan suasana yang tidak tertib.
Oleh karena itu kami sarankan silakan ini ada kaos polos.
Ya, kami tidak suruh buka.
Kalau mau memang harus terpaksa lewat jalur Car Free Day.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Mumtazah Cakradiningrat.
Di kawasan Patung Kuda Jakarta.
Taza, selamat siang.
Bagaimana perkembangan terbaru seputar rencana dilangsungkan
Acara deklarasi akbar ganti presiden ini?
Selamat siang, Ferdi.
Acara tersebut sudah berakhir tadi, Ferdi, sekitar pukul 10.30.
Dan tadi dimulai sekitar pukul 8 pagi.
Kalau menurut informasi yang saya dapatkan dari Kombes Pol Argo Yuwono,
Humas Polda Metro Jaya, setidaknya ada 400 orang yang mengikuti.
Aksi deklarasi relawan #GantiPresiden tadi, Ferdi.
Dan kalau kita lihat memang di belakang saya ini sudah cukup sepi.
Begitu untuk mobilnya pun juga sudah tidak ada.
Para aktivisnya pun juga sudah tidak ada.
Hanya ada beberapa saja orang yang berada di belakang saya ini.
Mereka para relawan-relawan.
Ataupun mereka yang mengikuti aksi tagar ganti presiden yang tadi.
Yang masih belum pulang begitu, Ferdi.
Dan terkait dengan adanya aksi tadi.
Memang dari pihak Polda Metro Jaya mengatakan mereka telah mengantongi izin.
Karena kawasan Monas ini memang di luar kawasan Car Free Day.
Ataupun kawasan bebas kendaraan bermotor.
Seperti yang diatur dalam Pergub nomor 12 tahun 2016.
Dan tadi memang acaranya kalau kita lihat, Ferdi,
Acaranya hanya orasi-orasi saja yang tadi dibawakan oleh Neno Warisman.
Ada juga tadi dibawakan oleh politisi Gerindra Habibur Rahman.
Dan juga oleh politisi PKS Mardani Alisera.
Dan terkait dengan acara tadi, Ferdi.
Kalau kita lihat memang sebenarnya tidak ada.
Deklarasi calon presiden secara khusus yang diumumkan dalam acara tadi.
Hanya mereka mengeluarkan yel-yel ataupun orasi-orasi.
Dan mereka menginginkan agar pemerintah yang ke depan.
pada saat pemilih presiden dua ribu sembilan belas nanti dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh empat
Yang dipilih adalah orang-orang yang benar-benar dapat memenuhi amanat mereka.
Yakni amanat pemenuhan lima sila Pancasila.
Yang mereka lihat bahwa selama ini pemerintahan Joko Widodo gagal.
Untuk memastikan bahwa lima sila Pancasila ini terpenuhi selama pemerintahannya.
Adapun demikian memang kalau kita lihat dari hasil konferensi pers.
Yang tadi disampaikan oleh Mardani Alisera, Ferdi.
Kita lihat bahwa ada juga pernyataan bahwa memang Pak Jokowi sudah cukup bekerja keras.
Baik nilainya, tapi kami ingin yang lebih baik.
Yang lebih mampu membawa Indonesia.
Dan mereka menginginkan agar pemerintah Indonesia.
Agar Indonesia lebih menghargai musyawarah, bukan membungkam pendapat.
Karena mereka melihat bahwa adanya larangan.
Dilaksanakannya aksi ini.
Di kawasan Car Free Day sepanjang Jalan Tamrin hingga Bundaran Senayan.
Menurut mereka ini merupakan larangan mereka untuk mengeluarkan aspirasi.
Karena mereka merasa bahwa mereka ini bukan dari partai politik.
Mereka juga tidak bergabung dalam kelompok politik mana pun.
Dan aksi ganti presiden ini menurut mereka bukanlah aksi politik.
Melainkan aksi yang mengeluarkan aspirasi masyarakat.
Yang merasa kecewa atas pemerintahan Joko Widodo saat ini.
Aksi-aksi yang menginginkan mengganti presiden.
Bukan aksi yang menginginkan adanya deklarasi presiden mana pun.
Mereka masih membuka opsi untuk presiden yang mana yang nantinya akan mereka dukung.
Baik itu Joko Widodo bahkan termasuk.
Ataupun Gatot ataupun Prabowo Subianto.
Mereka masuk akan melihat pertimbangan-pertimbangan.
Mana presiden yang nantinya bisa mereka nilai memenuhi kriteria mereka.
Yakni presiden yang menurut mereka benar-benar akan membantu Indonesia memenuhi lima sila Pancasila.
Itu yang kemudian terus menerus ditekankan.
Selama aksi tadi, Ferdi.
Kalau saya mendengar dari orasi-orasi yang disampaikan oleh ketiga aktivis tadi pagi, Ferdi.
Ya, baik, terima kasih Mumtazah Cakra Diningrat dari kawasan Monas, Jakarta Pusat.